Gak ada. Gak liat gue.
Kenapa anak-anak nggak ada?
Motornya juga nggak ada.
Apa jangan-jangan mereka udah balik ke base camp?
Beruntung banget ya kita bisa kabur dari si Boy.
Coba kalau enggak, masalahnya pasti bakal makin runyam.
Yang penting sekarang kita udah aman.
Tinggal kita nyerahin duit yang tadi ke Bos Mondi.
Eh, lo semua pada tega ya ninggalin gue? Hah?
Sedangkan lo berdua di sini enak-enakan.
Iya, salah lo sendiri.
Kenapa lo nggak ngebut?
Coba kalau lo ngebut, lo bisa kabur dari si Boy.
Gue mau ngasih uangnya ke Bos Mondi.
Uangnya udah diambil sama si Boy.
Nanti Bos Mondi bisa ngamuk sama kita bertiga.
Lo nya kenapa pada pergi, ha?
Mana bisa gue ngadepin dia sendirian.
Terus kita harus ngomong apa sama Bos Mondi?
Bos Mori pasti marah besar sama kita.
Kenapa tegang gitu?
Habis pada ribut.
Gue dihajar sama si Boy.
Terus gimana? Lo ajar balik gak dia?
Gue sendirian, yang lain pada kabur.
Lagian percuma, kita coba bertiga.
Lo kayak gak tau aja Boy kayak gimana.
Kita gak akan pernah bisa lawan si Boy.
Ternyata cuma segini mental anak-anak geng serigala.
Di luar aja mereka sok ganas.
Tapi takut sama Boy.
Apa gue sendiri yang harus turun tangan langsung ngadepin Boy?
Aduh, harus berapa kali sih gue bilang sama lo?
Kalau kalung itu tuh penting banget buat gue.
Lo ngerjain gue mulu sih dari kemarin.
Kemarin lo ngajak gue ke kantor polisi.
Jadi cewek tuh emosian banget.

Bener-bener pengen balikin kalung itu ke lo. Masa nggak percaya sih? Ya abisnya lo kemarin banyak alasan sih mau balikin kalung gua doang ribet banget. Terus sekarang jadi beneran hilang kan? Yaudah.
Gini, sekarang mendingan lu ikut sama gua, kita cari kalungnya bareng-bareng di sana.
Gue yakin kok kalung lu ada di sana. Sekalian tuh gue pengen balikin tas orang sana. Hah? Lo mau ngajak gue naik motor?

Kata aku, Mama pasti kalau lihat rumahnya Boy itu bakal wow banget. Aduh, Sila, Sila. Kalau dari awal Mama tahu rumahnya Boy kayak istana kayak gini,
Dan real sultan.
Jangan harap kamu Mama restui untuk putus.
Pokoknya gimana pun juga.
Kamu harus tetap bisa balikan ya sama Boy.
Kalau kamu jadi sama Boy.
Hidup kamu akan bahagia, sayang.
Iya, Ma, aku juga nyesel banget putus sama Boy.
Makanya Mama please banget bantuin aku balikan sama Boy ya.
siapa sih yang akan menangani
Karena rumahnya aja super mewah kayak gini.
Aduh, ini tempat apaan sih?
Mau ngapain kita ke sini?
Ya gue mau nyari kalung lu lah.
Tadi sih gue masih pakai kalungnya sebelum gue berantem sama geng serigala.
Semoga aja jatuh di sini.
Sekali gue pengen balikin tas pemilik gudang sini.
Yaudah deh, terserah lo.
Tapi awas ya kalau kalung gue gak ketemu.
Masa di sini sih?
Bapak cek dulu aja siapa tahu masih lengkap.
Masih lengkap semua kok, Mas.
Kalau nggak ada Mas, saya nggak tahu, Mas.
Saya sih jujur nggak tahu Bapak ada urusan apa sama anak-anak geng serigala.
Tapi kalau saya boleh bicara.
Saya nasihatin untuk Bapak menghindar dari mereka.
Jangan pernah berurusan lagi sama mereka ya Pak, demi keselamatan Bapak.
Iya mas, makasih juga nasihatnya mas.
Kalau gitu saya mau masuk ke dalam dulu, Mas ya.
Udah selesai kan urusan lo?
Gimana coba kalung gue cari sampai ketemu ya.
Gak ada. Gak liat gue.
Kenapa anak-anak nggak ada? Motornya juga nggak ada.
Apa jangan-jangan mereka udah balik ke base camp?
Kalung gue tuh belum ketemu ya.
Lo ngapain coba duduk?
Mana katanya kalungnya ada di sini.
Gak ada tuh gue cari-cari.
Ya gue bakal marah banget lah sama lo.
Ya udah lu marah aja sekarang.
Karena kayaknya kalung lo emang gak akan pernah ketemu kok.
Gue juga gak tahu ada di mana.
Lo tuh bener-bener keterlaluan ya.
terus lo gak ada ngerasa bersalah salah sekali
Kali.